Di Kudus ini ya? Iya, di Kudus. Udah berapa hari? Udah satu hari lebih. Terus ini untuk biaya hidupnya gimana, Mas?